Hanya Pak Prabowo itu tugas saya lah mempersiapkan para lawyer.
Sudah dirumuskan dan sudah didraft surat kuasanya, sebentar lagi akan disampaikan kepada Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Ada sekitar 36 orang.
Sudah, kita juga sudah menyiapkan dan menunggu keputusan KPU.
Akan ada tokoh-tokoh pengacara yang digandeng nggak selain Pak Todung misalnya dari luar 03, Prof?
Banyak yang sudah daftar itu dari berbagai daerah, dari berbagai profesi pengacara.
Tapi banyak juga ya kita surut.
Tapi Prof sendiri kan dulu mantan ketua MK ya.
Apakah akan merasa ada konflik kepentingan ketika nanti ikut mengajukan gugatan itu ke MK, Prof?
Oh enggak, karena saya bukan hakimnya sekarang, saya enggak punya konflik kepentingan.
Saya kan bukan hakim, tidak ikut memutus karena apa, konflik kepentingan saya tidak ada.
Oke. Tapi apakah Prof juga merasakan mungkin ada batasan karena
Putusan sengketanya ini harus diputuskan dalam 14 hari kerja.
Sementara baru kali ini kita akan mengalami gugatan pilpres itu ada dua.
Tidak satu seperti pemilu sebelumnya.
Enggak, menurut saya enggak ada masalah ya, itu kan soal teknis saja 14 hari.
Kan sebenarnya pokok-pokok masalahnya sama kan.
Tinggal beda tempat, beda angka, beda apa gitu kan.
Tapi pokok masalahnya kan itu.
Dugaan kesalahan KPU di dalam.
Dan membuat keputusan-keputusan.